Kita bertemu lagi. Kau, bukannya kemarin kau sudah kukalahkan? Aku hidup kembali dan menjadi lebih
Kuat. Dikarenakan Tuan Rexor memberikanku dua Power Stone sintetis pada serpihan tubuhku. Apa? Ternyata lebih
Berbahaya dari yang aku pikirkan. Untuk membalas kebaikannya pula, terimalah pembalasan
Kamu selamatkan wanita itu. Ya, ayo kita cari.

Aku akan mengalahkanmu. Ultimate Thunder Blast! Aku

Harimau Lightning Strike!
Kenapa tiba-tiba dia menghentikan serangannya ya?
Seperti robot yang bertarung dan bergerak karena diperintah oleh seseorang.
Terdapat informasi penting mengenai pasukan Black Lord.
Terdapat rahasia penting.
Dan mereka berencana.
Ugh!

Ini kesempatan.
Kalian mengetahui.
Rencana kami telah musnah.
Tann.
Rena dan ibunya diculik Fudo.
Mereka baru saja bertemu.
Akan memaafkanmu.
Tidak memaafkanku?
Manusia memang menyedihkan.
Jangan remehkan kami!
Dan lemah.